Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Dikenal dengan keindahan alamnya.
Dari pesona matahari terbitnya, panorama kawahnya, hingga perbukitannya.
Setelah 6 bulan tutup akibat pandemi COVID-19.
Wisata alam Gunung Bromo kembali membuka pintu bagi pengunjung.
Pintu masuk Gunung Bromo di empat kabupaten.
Yakni Malang, Lumajang, Pasuruan, dan Probolinggo pun dibuka serentak.
Pembukaan diresmikan pihak Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Dan juga tokoh adat suku Tengger.
Di pintu masuk Dusun Cemoro Lawang, Desa Ngadisari.
Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo.
Kita mencoba dari kota 20%.
kota dua puluh persen saja
Yang boleh masuk ke.
Berarti hanya sekitar berapa itu Pak Sarmin?
Ini per hari 739.
Pengunjung tidak membawa atau tidak mentaati protokol COVID yang kita tetapkan.
Pengunjung akan kita dengan berat hati kita kembalikan.
Para wisatawan mengaku senang bisa dibuka lagi kawasan wisata Gunung Bromo.
Meski kini suasana berbeda karena harus mengikuti protokol kesehatan.
Kan pandemi ini selalu di rumah aja.
Jadi ketika Bromo dibuka, saya langsung ke sini.
Karena kangen juga sih.
Nggak bisa ke mana-mana selama 6 bulan ini kan nggak ke mana-mana.
Jadi ketika dibuka ini langsung ke sini.
Pihak pengelola akan memberi sanksi tegas, akan memulangkan pengunjung.
Jika pengunjung tidak mematuhi protokol kesehatan.